Kelompok Relawan Indonesia Bersatu melaporkan dugaan penyebaran hoax ke Barreskrim Polri terkait Menteri Pertahanan Prabowo Subianto yang disebut mencekik seorang wakil menteri.
Laporan ini dilakukan karena dianggap telah mengganggu jalannya pemerintahan.
Dan kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua Relawan Indonesia Bersatu, Lisman Hasibuan.
Selamat sore, Pak Lisman.
Ya, selamat sore, Mbak.
Pak Lisman, apa alasan Anda melaporkan ke Bareskrim Polri soal dugaan penyebaran hoax terkait dugaan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto mencekik seorang wakil menteri?
Ya, pertama saya sebagai Ketua Umum Relawan Indonesia Bersatu, pendukung daripada pemerintah Republik Indonesia.
Kami melihat bahwa telah terjadi rangkaian perencanaan serangan kepada Bapak Menteri Pertahanan.
Republik Indonesia adalah Bapak Prabowo Subianto.
Hal ini, penyebaran berita yang begitu hoax dan informasi yang tidak benar secara masif dilakukan secara bersama-sama.
Dan itu bukan dilakukan oleh satu dua orang, itu bahkan bisa lebih.
Ini bisa membuat jadi kegaduhan.
Apalagi yang dibuat isu hoax itu adalah Menteri Pertahanan.
Artinya ini ada adu domba yang dimainkan oleh kelompok-kelompok tertentu.
Itu mengadu domba antara Menteri Pertahanan bersama Presiden Republik Indonesia Bapak Joko Widodo.
Hal ini yang kita nggak inginkan.
Makanya tadi saya melaporkan ke Bareskrim Mabes Polri dan diterima di lantai 2 dengan tanda terima.
Dan tadi kami juga sudah lampirkan bukti-bukti yang punya kami, versi kami.
Dan kita berharap Bareskrim bisa memanggil pihak-pihak penyebaran berita hoak.
Ini sudah sangat keterlaluan.
Dan serangan ini.
Saya kira serangan yang masif dan terencana kepada Bapak Menteri Pertahanan.
Bang Lisman, apa saja bukti yang Anda bawa ke Barreskrim Polri?
Ya, salah satunya ya ada beberapa screenshot dari pernyataan-pernyataan yang di media.
Termasuk media sosialnya pun kita laporkan, termasuk orangnya pun kita laporkan.
Bahwa ini telah terjadi perencanaan penyebaran berita hoax.
Dan itu sudah kami lampirkan tadi di lantai 2 untuk segera ditindaklanjuti oleh Bareskrim Mabes Polri.
Oke, Bang Lisman, penyebaran hoax ini kan kita lihat bukan hanya dilakukan oleh satu orang begitu ya.
Tetapi ada beberapa orang. Apakah Anda akan melaporkan pihak selain SeaWorld TV tadi?
Ya, saya rasa sekarang kita kembalikan ke
Tugas daripada Barreskrim Mabes Polri untuk mengusut tuntas.
Oke, yang Anda laporkan berapa?
Tadi yang kami laporkan hanya satu orang.
Tapi kemudian kami bahwa ada beberapa media juga yang menayangkan berita hoax tersebut.
Sampai saat ini juga belum di take down kan di berita tersebut.
Namun kita melihat bahwa ini ada kelompok yang punya perencanaan memang untuk mengadu domba.
Antara Kementerian Pertahanan Bapak Prabowo Subianto sama Pak
Tapi alhamdulillah tadi sudah diklarifikasi juga sama hari ini sama apa dari Kementerian Pertanian.
Bahwa tidak ada kejadian tersebut.
Bahkan Bapak Prabowo sendiri juga mengklarifikasi tersebut kejadian didampingi oleh Pak Presiden sendiri kan hari ini.
Oke, Bang Lisman, laporan Anda sudah diterima pihak Barreskrim Polri?
Sudah, tadi kami sudah buat tanda terima, tadi diarahkan ke lantai 2 dan kita sudah buat tanda terimanya.
Untuk bisa mengusut tuntas.
Ya, sebagaimana kami juga sebagai Ketua Umum Relawan Indonesia Bersatu berharap ini jangan sampai kejadian kegaduhan.
kita kan akan menjalankan pesta demokrasi dua ribu dua puluh empat
2024. Hal-hal ini harus disikapi dengan tegas.
Jangan sampai dibiarkan.
Dia akan bisa memunculkan kegaduhan.
Berarti memang laporan Anda sudah diterima ya?
Oke, ini inisiatif Anda sendiri atau ada perintah dari Partai Gerindra maupun Pak Prabowo?
Nggak ada, saya bukan pengurus Partai Gerindra.
Saya juga bukan tim relawan daripada capres tertentu.
Ya kami sebagai relawan Indonesia Bersatu ya, dan kemarin juga terbukti saya melaporkan Rocky Gerung di Polda Metro Jaya.
Dan sampai sekarang ini kan berproses juga kan dalam pemeriksaan Barreskrim.
Dan kita nggak inginlah ada upaya-upaya kelompok-kelompok yang tertentu ditunggangi oleh ya sesuatu kepentingan politik untuk mengadu domba.
Kementerian Pertahanan sama ke Bapak Presiden.
Ini kan sangat kita sayangkan kalau ini kejadian terus menciptakan kegaduhan.
Kasihan rakyat Indonesia.
Oke, Bang Lisman, jadi Anda itu relawan Indonesia Bersatu itu relawan capres siapa?
Kami kan dulu relawan Indonesia Bersatu ini yang mengawal untuk menjaga NKRI aja.
Oke, jadi tidak berafiliasi dengan capres mana pun ya? Supaya NKRI ini aman.
Tidak berafiliasi dengan capres mana pun?
Nggak ada berafiliasi kami.
Hanya Relawan Indonesia Bersatu ya kita bagaimana melihat ya kedamaian lah untuk bangsa Indonesia ke depan.
Supaya Pilpres 2024 ini bisa aman dan damai lah.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana penyelidikan dari Barreskrim Polri ya terhadap laporan dari Relawan Indonesia Bersatu.
Terkait dugaan penyebaran hoax yang melibatkan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto yang diduga melakukan pencekikan kepada wakil menteri.
Terima kasih kepada Ketua Relawan Indonesia Bersatu Lisman Hasibuan.
Atas waktunya kepada CNN.
Ya, makasih.